Ngapain?
ketemu mas haipul
Kalau saya nih ketemu yang namanya.
Itu Pak Saipul.
Saya pengen cek mukanya.
Itu sebetulnya Pak Saipul punya bini apa kagak dia?
Saya emang nggak kebayang, Pak De ya.
Andai kata dia punya bini, itu bininya nih.
Masak nasi yang bukannya seleker.
Kenyang nggak kembung.
Ngapa sih celangak-celongok begitu? Tahu.
Apa tuh tulisannya? Tahap perkembangan hewan.
Begini nih tulisannya.
Nih, segini tulisannya.
Itu tulisan kecil banget.
Udah kayak ketombe.
Emangnya itu kelihatan?
Kamu kalau nggak kelihatan.
Inisiatif, maju ke depan.
Saipul, iya.
Ya udah, saya tinggal.
Lebih kecil ini daripada ketoprak.

tidak ada keliatan
One.
Iya.
Piu, piu, piu, piu, piu, piu, piu, piu.
eh jatuh lagi
Piu, piu, piu, piu.
Kalau nyiram tanaman itu.
Jangan banyak-banyak airnya.
Ini tuh udah hemat.
Nyirem tuh begini nih contohnya.
Pegang. Nih kalau pakai ember ambil ambil. Itu. Nih. Aduh. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Nih, nih kalau pakai ini.
Gitu aja cukup. Ya. Jangan boros-boros.
Alamak, ih wow, Sobri Sobri. Masa siram cuma diciprat-ciprat doang? Tahu ya kagak.
Tahu itu kalau diciprat-ciprat doang, tanaman ini mau jadi apa? Itu tanaman sungguh terlalu irit.
Kalau kayak begitu kan kasihan kembangnya.
Aja. Aduh, ngeri banget kalau Pak Saipul.
Masih netep di sini. Aduh, Kal, kamu punya ide nggak? Sun.
Aku punya ide. Kalau ide Haikal mah jelek. Aku punya ide yang lebih bagus. Pasti ide aku ini.
Paling bagus, perfect deh pokoknya. Tapi aku perlu bantuan Indra sama Lukman. Yaudah. Minggu. Haikal.
Amin. Kagak boleh begitu. Kan Pak Saipul datang mau membenahi pesantren Kunanta. Biar pesantren.
Kunanta itu lebih baik lagi. Iya, saya mah paham paling itu. Cuman masalahnya nih pesantren suasana.
Bukannya makin baik, makin kacau. Iya. Anak-anak disuruh ngecat kamar. Kalau bagus, lah kalau berantakan.
Kan saya juga yang repot. Jadi kalau kata saya mah dia kebangetan apa namanya? Kebangetan perkusionis.
Itu dia maksud saya, Pak. Perfeksionis maksudnya hampir sama dengan ya kayak orang inilah, persekusi lah.
Orang. Iya. Satang, gaya-gayaan kayak omongan serege ke Inggris-Inggrisan gitu. Udah mah beda banget lu.
Sama Serege beda antara langit dan bumi. Yang satu putih, yang satu bulu. Apa sih? Waduh, waduh.
Kalau saya nih ketemu yang namanya itu Pak Saipul, saya pengen cek mukanya. Ya rata sekalian. Cuman ngomong-ngomong Pak De ya, itu sebetulnya Pak Saipul itu punya bini apa kagak dia? Saya emang nggak kebayang Pak De.
Ya, andai kata dia punya bini, itu bininya nih masak nasi yang bukannya seleker ini mah sebiji.
Kenyang nggak kembung.
Ini pada nggak diajarin apa? Kalau kita tuh nggak boleh ngomongin orang yang jelek-jelek. Itu namanya fitnah.
Kalau kagak bener, tapi kalau bener jadi gibah. Dua-duanya gak bagus.
Nggak ngasih tahu lagi.
Lah, kan tadi Pak Saipul udah makan malam. Masa sekarang mau makan lagi? Pak Saipul emang lapar lagi?
Bukan buat sekarang, buat sarapan besok.
Kan Pak Saipul yang ngajarin kita supaya menghemat.
Kalau kita masak sekarang berarti pemborosan dong.
Betul itu kata Pakde.
Pemborosan adalah temannya setan. Betul.
Justru saya tidak boros.
Saya harus cicipin dulu masakan Positi dan Pak D.
Nanti kalau nggak enak kan anak-anak jadi nggak mau makan.
Nggak dimakan, dibuang begitu aja.
Begitu, justru saya bikin supaya tidak mubazir.
Udah cepet bikin.
Lukman, Indra, Indra, Lukman.
Gak nabrak aku juga.
Yaudah, sekarang aku duduk.
Emang ada apaan sih, Sob?
Kita nih tidurnya udah nyenyak banget.
Udah mimpi yang indah.
Aku tuh mau cerita.
Ya iyalah cerita dong.
Cerita tuh bisa besok.
Ini mana masuk.
Super penting.
Ya, jadi gini.
Haikal itu punya rencana.
Buat bikin Pak Saipul yang galaknya naujubillah itu.
Pergi dan gak betah dari pesantren Kunanta.
Tapi menurut aku rencana dia tuh enggak.
Dan aku punya rencana lain yang lebih bagus daripada Haikal.
Tapi aku butuh bantuan kalian.
Jadi gini rencananya.
Aku tuh pengen bikin kecoa.
Kecoanya itu lebih besar daripada aslinya.
Dan lebih menyeramkan.
Aku bikin kecoa mainan itu.
Semirip miripnya dengan aslinya.
Jadi dia itu takut.
Waktu itu aja dia takut sama kecoa.
Biar dia takut, terus kita ketawain deh.
Terus dia nggak betah.
dan keluar dia bisa liat nanti
ya gak temen temen
Ya.
ya gak temen temen
Man.